Ada-ada saja yang dilakukan para pemudik untuk menghibur diri dan sesama pemudik lainnya.
Seperti sejumlah tulisan-tulisan unik para pemudik sepeda motor yang menghiasi sepanjang.
Perjalanan mudik di jalur Pantura. Tulisan-tulisan ini merupakan kalimat.
Candaan hingga curhatan yang dipasang di bagian belakang kendaraan. Para pemudik yang memasang
Tulisan-tulisan itu mengaku tidak ada maksud tertentu selain untuk menghibur selama perjalanan.
Pulang kampung. Tulisan-tulisan di belakang kendaraan itu diharapkan tidak mengurangi.
Fokus para pemudik lain saat mengendarai kendaraannya. Pemandangan unik lainnya terlihat.
Di Jalan Alternatif Cibubur Transyogi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi. Dua orang pemudik
Yang berboncengan sepeda motor membawa sebuah
Akuarium. Pemudik tujuan Cianjur ini beralasan akuarium dibawa karena ia sekalian pindah rumah.
Hal ini tentu berbahaya mengingat akuarium yang dibawa mereka melebihi dimensi dan kapasitas.
Sepeda motor. Sementara pengendara sepeda motor juga tidak memakai helm. Beberapa hari terakhir.
Jalan alternatif Cibubur Transyogi yang menghubungkan Jakarta dengan sejumlah wilayah di
Jawa Barat ini menjadi favorit pemudik. Jalan ini mereka pilih untuk menghindari kemacetan di kawasan
Puncak. Ada sesuatu yang berbeda di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat, Kamis sore. Di tengah banyaknya
Orang yang sedang menunggu bus untuk pulang kampung, seorang wanita calon penumpang bus.
Mengelus-elus seekor kucing peliharaannya di ruang tunggu. Menurut sang pemudik, kucingnya
Sengaja dibawa untuk menemani perjalanannya mudik. Selain itu, ia juga beralasan tempat penitipan kucing.
Sudah tutup sehingga tidak ada yang bisa merawat kucingnya saat ditinggal mudik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.